Listrik merupakan salah satu energi yang penting bagi kehidupan manusia.
Hal tersebut terbukti karena listrik telah menjadi kebutuhan yang tidak terpisahkan dari kehidupan masyarakat kini.
Angka konsumsi listrik nasional per kapita terus meningkat tiap tahunnya.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral mencatat,
Rata-rata kenaikan konsumsi listrik per kapita selama 5 tahun terakhir mencapai 0,05 gigawatt per hours.
Menindaklanjuti kesepakatan dunia internasional di Paris tahun 2015 untuk mengurangi emisi gas rumah kaca.
Komitmen pengembangan energi baru dan terbarukan juga mendapat dukungan langsung dari Masyarakat Ketenagalistrikan Indonesia atau MKI.
Selaku organisasi stakeholder pemerintah, DPR, dan PLN.
MKI memiliki peran dan kontribusi untuk menumbuh kembangkan industri ketenagalistrikan di Indonesia.
Dalam menyediakan listrik yang terjangkau bagi seluruh masyarakat.
Ya, pemirsa.
Listrik ini sudah merupakan bagian dari kebutuhan mendasar ya dalam kehidupan kita.
Apalagi sebuah negara yang berkembang seperti Indonesia ini.
Di mana kita menginginkan pertumbuhan.
Yang sehat, yaitu berarti kita
Lebih banyak energi.
Atau listrik dan juga untuk kebutuhan.
Rumah tangga dengan jumlah populasi.
Yang semakin lama semakin bertambah.
Nah, untuk memasuki.
Yang ke-74 pada bulan.
Oktober ini kita ingin.
Melihat ya bagaimana Indonesia.
Seluruh negara ini.
Dari Sabang sampai Merauke.
Sudah bisa kita lakukan.
Untuk itu kita telah.
Ditemani oleh Wakil Ketua.
Umum Masyarakat Kelistrikan.
Tenaga Listrikan Indonesia.
Pak Andri Doni ya.
Ketenagalistrikan Indonesia.
Suatu perkumpulan yang sudah.
Usianya kalau tidak salah 21.
Tahun. Nah, biasanya kalau kita bicara
Listrik di Indonesia ini selalu PLN.
Ya, PLN. Pak Andri Doni.
Pak Andri sendiri dari swasta.
Mungkin bisa cerita sedikit.
Mengenai MKI ini.
Tujuannya dan apa apa.
Saja yang perlu dilakukan dan mungkin.
Yang lebih penting lagi, pencapaian-pencapaian.
Apa yang selama ini sudah.
Dirasakan lah khususnya.
Dalam upaya untuk.
Seluruh Indonesia, Pak Antoni.
Masyarakat ketenagalistrikan Indonesia.
Ini adalah organisasi.
Stakeholder. Jadi ini bukan organisasi.
Profesi. Keberadaan MKI.
Ini secara undang-undang itu.
Memang diperlukan karena.
Setiap peraturan yang dibuat.
Oleh pemerintah. Sebelum.
Dibuat harus diajak.
Dulu atau diambil.
Dulu diminta dulu masukan dari.
Masyarakat. Iya, duduk bareng lah. Duduk bareng.
Nah, masyarakat yang mana? Nah,
Untuk listrik kita punya masyarakat.
Ketenagalistrikan Indonesia. Jadi di
Bentuknya MKI ini dulu.
Ini memang keperluan karena.
Ini kebutuhan daripada undang-undang.
Itu yang pertama. Kedua,
MKI ini sendiri kita adalah
Organisasi stakeholder seperti tadi saya sebut.
Kita itu berada.
Di tengah-tengah antara.
Poros yang ada di negeri.
Kita ini. Poros kepentingan ya.
Ya, poros kepentingan. Pertama adalah pemerintah.
Pasti pemerintah yang bisa.
Undang-undang, dalam bentuk undang-undang.
DPR juga si pembuat undang-undang.
Dan yang satu lagi itu adalah.
PLN. PLN itu adalah operator.
Karena secara undang-undang hanya.
PLN yang boleh berusaha.
Di sektor ketenagalistrikan. Nah.
MKI ini persis berada di
Tengah-tengah di antara tiga segitiga ini.
Masukan kepada pemerintah.
Undang-undang. Jadi kita diajak.
Urun rembuk dulu. Kalau masalah listrik pemerintah.
Bicara dengan kita. Nah, kemudian.
Draft undang-undang tersebut.
Diajukan ke DPR, ke parlemen.
MKI pun diminta.
Pendapat oleh parlemen bagaimana menurut.
Kita tentang undang-undang ini karena kita dianggap.
Pihak yang berkompeten, yang mengetahui.
Persis tentang seluk beluk ketenaga.
Listrikan. Nah, kemudian setelah
Undang-undang ini digolkan.
Disosialisasikan ke masyarakat.
MKI lagi diberi tugas oleh pemerintah.
Ya, dan MK ini terdiri
Berapa orang yang menjadi anggota MKI ini saat ini?
Anggota kita udah 150.
Terdiri dari anggota utama.
Dan perusahaan-perusahaan dan juga.
Dari kampus. Jadi hampir semua.
Universitas ternama di Indonesia adalah anggota.
Ya, karena ini penting ya untuk riset teknologi.
Dan lain sebagainya. Nah, Pak.
Doni, ini kan kita sekarang.
Memasuki ya periode kedua.
Pemerintahan Presiden Jokowi dengan
Target-target yang harus.
Dipenuhi, salah satunya yaitu.
Kalau bisa elektrifikasi pada tahun 2000.

Tapi juga kita banyak.
Masalah misalnya sempat blackout dan lain.
Tahun-tahun terakhir ini kira-kira dari segi.
Pencapaiannya atau masalahnya?
Apa? Karena kalau tidak salah tahun.
Berakhir tanggung jawab dari
Baik, terima kasih Mbak Desi.
Program 35.000 megawatt.
Dicanangkan pada awal.
Kepemerintahan Pak Jokowi yang pertama.
dua ribu empat belas pada saat
Itu kita ada beberapa.
Hitungan dasar asumsi.
Berasumsi karena selama ini.
Pertumbuhan ekonomi, listrik itu naik.
Nah, dengan demikian kita perlu.
Kebutuhan tambahan lebih kurang 30.

Jadi kalau dibagi taruhlah tabungan pemerintah.
Berakhir tahun 2024 ya 7.000.
Ribu per tahun kira-kira. Itu Achievable.
Menurut Pak Doni dengan apa yang Sebenarnya kalau secara
Itu semua achievable. Hanya saja.
Dan kemudian ini harus kita lakukan.
Effort. Jadi bukan business as usual.
Itu harus kita lakukan. Tapi.
Ini apa? Karena biasanya.
Business as usual ini merupakan yang normatif.
Jadi kita tahu.
Tahunnya sudah berlalu dari.
Tahun ini dari 35 ribu.
Sudah terpasang lebih kurang hampir 10.000.
Megawatt. Nah, apa yang terjadi?
Bukan hanya kita Indonesia, ini yang mengakui.
Saya beberapa kali hadir di.
Zaman yang dia sebut.
Di sektor ketenagalistrikan ini. Teknologi juga.
Karena ada teknologi baru.
Listrik itu adalah rumah tangga.
Konsumen. Tiba-tiba sekarang.
Sebagian besar konsumen itu berubah.
Thailand sudah melakukan bagian Malaysia.
Filipina. Kenapa dia jadi produsen?
Karena dia punya rooftop.
Ya, dengan solar. Dengan solar.
TV. Jadi akhirnya apa? Prediksi.
Kita yang dulu pertumbuhan listrik ada 8%.
Bukan hanya Indonesia. Indonesia.
Belum kena dampak begitu besar.
Negara yang lebih maju dari kita seperti.
Katakanlah misalnya Singapura misalnya.
Itu lebih fatal lagi.
Dan kita lihat di China itu sudah produsen.
Jepang, semua market disruption.
Jadi tiba-tiba sekarang.
Thanks God, 35 ribu baru.
Capai 10.000. Dengan
Baik, yang wajar.
Jadi kita jauh di atas ya.
Apa dampak ekonominya?
Per tahun itu.
Triliun lebih satu tahun biayanya.
Jadi pada intinya.

Akhir tahun 2024 itu.
Bisa dikatakan pasti akan.
Tercapai dengan reserve yang kita.
Revisi target dari 35.000.
Megawatt itu. Karena seperti tadi saya
Sampaikan baru 10.000 terbangun.
Kita sudah oversupply.
Kita. Jadi nah ini yang kita lagi.
Kira-kira kalau revisi target berapa?
Yang lebih.
Kalau kita lihat sekarang dulu.
Prediksi pertumbuhan ekonomi kita.
Listrik juga begitu. Sekarang listrik.
Malah turun, turun sekali.
Dan kita berharap mungkin.
Kalau kita bisa membangun.
Atau 20 ribu megawatt aja.
Itu sudah Sudah bagus. Sudah bagus ya. Jadi.
Kalau nggak, oversupply kita akan lebih besar.
Oversupply lebih besar, biaya yang dikeluarkan.
PLN tiap tahun, tiap bulan.
Jadi realistisnya mungkin hanya 20.

Sementara itu kan kebutuhan kita.
Bukan saja jumlah populasi tadi.
Kebutuhan industri juga semakin.
Meningkat sebenarnya target
Ribu ini sementara kita.
Cita-citanya kan pertumbuhannya itu.
Kira-kira seperti itu memang.
Jadi ada revisi.
Target daripada growth, kemudian.
Juga berdampak. Tapi implikasinya
Apa dong kalau kita tidak berhasil?
Mencapai 35 ribu megawatt ke.
Saya pikir implikasinya.
Malah positif untuk keuangan PLN.
Seandainya 35 ribu itu terbangun.
Itu berapa belas triliun.
Per tahun dikeluarkan oleh PLN.
Biayanya yang mana listriknya.
Nggak kita gunakan. Iya. Tapi ini lebih
Keuntungannya untuk PLN, tapi.
Kebutuhan tenaga listrik ini.
Yang justru kita butuhkan.
Atau mungkin memerlukan waktu lebih panjang lagi?
Bisa, karena dari sisi kapasitas.
pembangunan pembangunan pembangunan
Salah satu program strategis nasional.
Yaitu pembangunan pembangkit.
pembangunan pembangunan listrik tiga puluh lima ribu megawatt
Yang dicanangkan pemerintah sejak Mei 2015 lalu.
Mulai memberi dampak.
4 tahun terakhir.
Capaian rasio elektrifikasi nasional.
Terus mengalami peningkatan.
hingga akhir tahun dua ribu sembilan belas
Pemerintah menargetkan rasio elektrifikasi nasional.
Peningkatan rasio elektrifikasi tersebut.
Juga didasari oleh peningkatan jumlah rumah tangga.
Berlistrik di tingkat nasional.
Hal itu terlihat dari peningkatan rasio.
Desa berlistrik dalam 5 tahun terakhir.
rasio desa berlistrik tahun dua ribu delapan belas
berarti sekitar tujuh ratus ribu
700 ribu ya.
Household ya, ini yang harus masih dipenuhi.
Nah, biasanya itu di tempat-tempat yang cukup jauh.
Tempat yang remote.
Nah, tentu saja membutuhkan biaya yang lebih tinggi.
Untuk membangun, Pak Doni?
Bagaimana? Jadi begini.
Memang elektrifikasi rasio ini.
Sesuatu yang memang.
100% 2020.
Kita mungkin satu-satunya negara yang.
Unik dalam sistem ketenagalistrikan.
unik dalam sistem ketenagaan listrikan
Karena apa? Karena kita punya sistem.
Yang sama dengan negara besar.
Kita juga punya sistem kecil.
isolated di pulau pulau

Yang mungkin nggak semua negara punya seperti kita.
Dan kita juga punya daerah yang remote sekali.
Nah, ini tiga-tiga sistem.
Ini.
Membutuhkan treatment yang berbeda-beda.
Nah, di sini mungkin kita.
Kita harapkan profit lah di situ.
Sudah bagus kita. Persis.
Dan kita juga bersyukur.
Bahwa tiap tahun pemerintah.
Telah mengalokasikan juga dana subsidi.
Gunanya adalah untuk melistriki.
Dan untuk pelanggan-pelanggan yang.
Di luar pulau.
Nah, masalahnya sekarang untuk
Meningkatkan elektrifikasi rasio.
Semua calon pelanggan itu.
Mempunyai kemampuan ekonomi.
Nah, itu dia. Untuk.
Abonemennya harus membayar. Ini dulu.
Registrasinya dulu, Bu.
Jadi untuk bisa rumahnya terlistriki.
Itu PLN harus.
Kalau istilah di lapangan itu.
Dari tiang listrik ke rumahnya yang ada di ujung gunung.
Di sebelah sana, kemudian taruh kabel.
Dan itu biayanya itu di mana-mana sama di Indonesia.
Harganya adalah sekian.
Kalau untuk registrasi baru.
Saudara-saudara kita itu pun.
Masih belum mampu.
Iya, mau tidak mau harus disubsidi.
Kita harus imbau, kita himbau, kita bekerjasama dengan PLN.
Kalau ada perusahaan-perusahaan.
Yang ingin menyisihkan.
Sedikit CSR fundingnya.
Termasuk kita MKI sendiri.
Saya lihat dari SDM juga.
Giat ya untuk fundraising untuk itu lewat CSR.
Jadi ini bukan karena teknis.
Kita tidak bisa melistriki mereka.
Tapi memang kemampuan ekonomi mereka.
Yang sangat terbatas untuk bisa.
Mendapatkan jaringan koneksi.
Tapi sebenarnya kalau dihitung itu kan tidak terlalu besar ya.
Biaya baru itu saya nggak hafal.
Masing-masing daerah berbeda-beda ya.
mungkin kira kira berapa satu dua ratus atau delapan ratus
Juta 200 atau 800.000 atau.
Saya rasa mungkin sekitar per rumah itu sekitar 800.
Tapi kalau ada 1.000 rumah kan lumayan gitu ya.
Dan kemudian untuk saudara-saudara kita.
Yang masih di daerah terpencil itu 1 juta.
satu delapan ratus itu bukan uang yang sedikit
Memang ini tantangan.
Karena kita memiliki wilayah yang begitu luas.
Kepulauan, belum ada yang di atas gunung.
Ataupun di pelosok.
Belum ada infrastruktur yang lain.
Jadi semua berjuang.
Jadi mereka masyarakat juga untuk membayar uang.
Untuk berlangganan 800 ribu berat.
Dan pihak PLN sendiri.
Misalnya dari jaringan terdekat.
Ke rumah yang ada di lereng gunung.
Lagi harus mencari mungkin investor.
Atau IPP yang tertarik.

Di daerah itu sendiri.
Pak Doni sendiri tahun 2020.
Akan tercapai atau mungkin
Memerlukan waktu lebih panjang lagi?
Secara teknis bisa.
Karena dari sisi kapasitas.
PLN mampu dari sisi.
Saya pikir nggak ada halangan.
Akan ada halangan itu adalah.
Dari kesiapan pelanggan kita.
Nah, ini tugas pemerintah sebenarnya.
Apakah kita bicara pemerintah pusat?
Atau pemerintah daerah atau kita.
Himbau juga perusahaan-perusahaan yang ingin
Berkontribusi memberikan CSR-nya kepada.
Kepada kita ya.
Untuk mengelola supaya.
Pelanggan-pelanggan ini bisa mendapatkan listrik.
Tapi ini penting walaupun sebenarnya jumlah.
Per householdnya kebutuhan KWH-nya.
Kan tidak terlalu tinggi, tapi.
Sangat berarti ya pada pertumbuhan.
Di daerah daerah itu tersebut.
Kalau kita lihat kan Pak Jokowi katanya mau.
Pertumbuhan itu mulai dari pinggir ya. Kalau pinggirnya saja.
Tidak mendapatkan listrik.
Itu agak sulit untuk melakukannya.
Satu lagi yang merupakan target.
Dan ini sangat penting, bukan saja.
Bagi kepentingan Indonesia, tapi ini sudah.
Merupakan janjian global.
Yaitu kita harus meningkatkan.
Energi dari EBT.
Energi baru terbarukan. Nah, Indonesia.
Kan kita di Paris Agreement.
Punya target menurunkan emisi
Tahun 2030 dan.
Harus salah satunya.
Mau tidak mau mengurangi ketergantungan kita.
Energi baru terbarukan.
Masih belum tercapai, Pak Doni.
Bagaimana? Malah jauh lebih kecil, Bu.
Jadi kalau kita lihat.
Ada satu hal dulu, ini ada ET, ada EBT.
Tadi Mbak Desi bicara EBT EBT.
Saya lebih cenderung pakai istilahnya.
ET, energi terbarukan.
Kalau energi baru termasuk nuklir.
Termasuk macam-macam di situ. Jadi kita bicara
Energi terbarukan atau renewable energy.
Itu memang suatu.
Angka yang harus.
Kita capai karena itu sudah ditandatangani.
Itu adalah komitmen bangsa kita di Paris Agreement.
Bahwa kita akan mengurangi itu.
Ada beberapa sektor, bukan hanya di sektor listrik.
Loh Mbak Desi. Di sektor lain.
Ada kontribusinya kehutanan misalnya.
Kita juga harus mengurangi emisi dari sana.
Salah satu yang Betul.
Kita bicara listrik aja. Kita bicara listrik aja.
Energi terbarukan dalam.
Dalam produksi energi nasional. Ya.
Kemudian kita punya RUPTL terbaru.
Kita tingkatkan sampai tahun 2000.
Nah, bagaimana kita loncat?
Dalam satu tahun. Nah, ini.
Tantangan buat kita semua.
Nah, kebetulan kita dari masyarakat Ketenagalistrikan Indonesia.
Baru menyelesaikan buku putih.
Nah, buku putih itu ada.
Dua titik berat, ada dua.
Poin yang kita titik beratkan. Ini buku putih yang diterbitkan.
Oleh MKI itu sendiri? MKI.
Kita setiap 5 tahun sekali kita mengeluarkan buku putih.
Nah, poin kedua.
Itu persis yang Mbak Desi tanyakan.
Tadi bagaimana caranya kita.
Mencapai target untuk bisa mendapatkan.
Yaitu kita bicara.
Rabbit di sini. Kita perkenalkan.
Istilahnya itu rabbit. Rabbit itu adalah.
Potensi dari air.
sebesar tujuh puluh lima ribu
75 ribu megawatt.
Nah, itu yang kepake sekarang itu baru 6.000.
Baru 6 gigawatt.
Nah, ini kenapa? Apakah karena
Investasinya kurang di situ atau daerah.
Yang memiliki hidro ini.
Bukan di daerah yang penduduknya.
Padat? Persis sekali, Mbak Desi.
Itu yang terjadi. Jadi sumber.
Hydro kita ini ada.
Di daerah-daerah di mana.
Kebutuhannya di situ listriknya.
Kecil sekali. Saya ambil contoh.
Mamberamo. Mamberamo itu ada.
Di Papua. Mamberamo itu.
Bisa membangkitkan 30 ribu.
Kita belum kembangkan sama sekali di situ.
Juga potensi di Kalimantan.
Di Kayan itu bisa 11.000.
Megawatt kita bangun di sana. Dan
Tetangga kita di Kayan itu.
Sarawak, mereka udah bikin.
Bikin 6.000 megawatt.
Pembangkit listrik dari air.
Karena di situ airnya melimpah. Kemudian.
Industri padat energi oleh Malaysia.
Direlokasi ke sana. Karena
Harga listrik, harga energinya di situ murah.
Nah, kita juga ingin melakukan hal yang
Sama. Sebenarnya bukan hal yang
Baru. Kita pernah lakukan sebelumnya dengan.
Kita punya smelter aluminium.
Di Asahan, kemudian di situ.
Kita punya PLTA Sigura-gura.
Listriknya murah, dipakai.
Oleh smelter. Jadi bukan barang baru sebenarnya.
Ini yang kita.
Usulkan ke pemerintah.
Bagaimana supaya kita bisa mengoptimalkan.
Energi terbarukan yang ada.
Tempatnya di geografinya jauh dari.
Pusat beban, tapi yang kita.
Kembangkan di sana itu adalah industri.
Pada energi kita pindahkan ke sana.
Nah, ini negara tetangga sudah lakukan.
Fasilitas yang mereka sebut.
Itu untuk semua proyek.
Energi bersih. Mereka bisa.
Sekarang rate bunga bank biasa bisa dua digit.
Kami, kebetulan kami bisnisnya.
Kita dari bank.
kami bisa mengoptimalkan
Kita fokus.
Ke 2024 dulu ya dengan

Low hanging fruit atau apa yang
Bisa kita lakukan dalam jangka pendek.
Minimal untuk meningkatkan.
Rooftop itu dalam kajian terakhir.
Bisa kita pasar dalam waktu dekat.
3.600 megawatt. Which is 10%.
Is 10% daripada.
rooftop itu dalam kajian terakhir
Kita saat ini di Indonesia.
Dalam tempo pendek.
Jadi pertama, ada dua tantangan kita di sana.
Pertama dari sisi peraturan.
Kita udah punya Permen 49.
Mungkin perlu sedikit improvement di sana.
Jadi karena dianggap.
Kurang memberikan gairah.
Karena berarti kan.
Panel-panelnya itu sendiri.
Sementara harga satu panel kalau tidak salah kan.
Sebenarnya kalau dihitung rupiah per kWh-nya.
Hampir sama sih, Bu.
Dengan kita beli dari PLN.
Kalau misalnya kita dapat.
Harga komersial misalnya gitu ya.
Nah, yang jadi kendala saat ini adalah
Memerlukan semua listriknya.
Nah, itu mau diapain?
Nah, itu kan listriknya harus kalau di luar negeri.
Berarti mereka bisa mendapatkan rebate atau reimbursement.
Permen 49 itu.
Dari harga listriknya.
Kalau dijual ke PLN.
Jadi insentifnya kurang. Insentifnya kurang.
Jadi ini harus lebih diperbaiki lagi lah.
Pola-pola. Nah, ini ada.
Kira saat ini masih dalam pembahasan.
Jadi kalau yang tadi Mbak Desi bicara.
Dan kita bisa fokus ke daerah-daerah.
Urban atau masyarakat yang memang mampu.
Kan untuk membeli solar panel.
Ngomong-ngomong solar panel kita sendiri sudah bisa.
Memproduksi atau masih harus beli dari?
Kita sudah ada.
Jadi harga sebenarnya bisa.
Itu ada dua teknologinya yang kemudian.
Yang polycrystalline juga yang lebih.
Banyak dipakai untuk utility.
Kita udah punya lokal, ada beberapa.
Merek lokal di sini yang juga cukup mapan.
Saya pikir kalau.
Ketersediaan ininya cukup lah.
Baik, ini menarik ini.
Hitungannya, karena kalau ada target.
Itu berarti harus ada breakdownnya kan.
tujuh puluh lima mw sebenarnya dengan
Hidro, tapi pada saat ini mungkin kurang.
Dijalankan segera karena masih perlu.
Banyak ya aturannya dan juga.
Ini suatu tantangan yang kita.
MKI dalam buku putih kita agak dalam kita.
Topik ini. Kita sebut di sini.
Rabbit itu adalah.
Pertama itu pemerataan pembangunan.
Jadi kita tahu Mungkin salah satunya.
Bisa dijadikan contoh adalah kalau.
Ibu kota pindah.
Ke Kalimantan itu rabbit ini bisa.
Skor itu adalah contoh yang menarik.
SCORE itu ada di Sarawak. Sarawak.
Dari Kuala Lumpur.
Tapi kenapa Malaysia bisa memindahkan?
Industri padat energinya.
Ke Kalimantan Utara dari.
Kenapa? Karena di situ harga listriknya murah.
Dan listriknya itu handal.
Jadi mereka bisa. Nah,
Kita ada beberapa potensi selain.
Daripada Sungai Kayan itu 11.000 megawatt.
Kita ada Memberamo.
Ada beberapa daerah lain lagi.
Jadi kalau misalnya ibu kota nanti kita pindah ke Kalimantan.
Timur ini masalah energi.
Harusnya tidak terlalu menjadi.
Kalimantan kita cukup energi di situ. Oke.
Kita memiliki banyak sekali.
Sumber daya alam yang lain.
Apa apa saja karena ada tenaga bayu.
Juga salah satunya kita yang sudah.
Lihat sudah operational.
Yang di Sidrap itu kalau tidak salah berapa?
75 mega. 75 mega.
Jadi lumayan lah. Kemudian.
Ada geothermal. Nah, ini.
Target tahun 2023 itu.
Ya sebenarnya kalau kita lihat.
Bayu bagus, kita punya potensi.
Banyak, di Jawa.
Bagian selatan, daerah Bantu.
Dari Jogja itu juga anginnya cukup bagus.
Karena kalau Bayu itu.
Yang kita perlukan itu adalah yang disebut.
Karena itu perlu lahan yang luas juga.
Jadi kecepatan angin.
Yang bisa membangkitkan listrik. Kecepatan
Belum tentu bisa memakai listrik.
Atau kalau dia terlalu kencang juga nggak bisa juga.
Jadi ada speed tertentu dan kita.
Bagus di Jawa bagian selatan.
Sulawesi, daerah Sidrap, daerah
Jeneponto itu bagus-bagus daerah anginnya di situ.
Sumba, Sumbawa itu juga bagus-bagus.
Geothermal. Geothermal itu kita punya.
Cadangan itu 30 ribu megawatt.
Sekarang baru kita bangun 7.000.
Megawatt, masih jauh.
Masih besar potensi yang bisa kita.
Cuman sekali lagi ini kan di daerah-daerah.
Yang memang agak sulit terjangkau. Persis, persis.
Jadi kalau kita bicara
Geothermal pasti di dekat gunung api.
Nah, dekat gunung api jarang ada.
Industri ada di situ.
Ketertarikan ya ITP.
Terhadap yang namanya.
Bagaimana mereka, apa
Yang bisa membuat mereka jauh.
Lebih yes, ini merupakan bisnis.
Yang harus kita lakukan dari segi.
Semuanya itu cost.
Ataupun insentif atau peraturan.
Apa yang menjadi.
Karena kebetulan saya.
Bisnisnya di situ. Ya.
Karena memang salah satu yang unik di Indonesia ini.
Swasta ya mau tidak mau kan harus.
Digunakan ya bekerja sama sama PLN.
Masukan dari swasta sangat penting.
Dalam sektor ketenagalistrikan.
Jadi peran swasta di sektor ketenagalistrikan ini.
Jadi kalau kita lihat.
Itu ada tiga komponen listrik ini. Yang pertama adalah
Yang kedua transmisi, yang ketiga.
Distribusi atau menjual ke masyarakat.
Nah, swasta itu.
Bisa berperan di yang pertama tadi.
Yang costnya pembangkit karena itu.
Yang paling besar cost-nya. Dan kita tahu.
PLN punya keterbatasan untuk itu.
Nah, sehingga kita.
Swasta diminta untuk bisa.
Bersaing dalam.
Nah, kemudian untuk transmisi itu.
Natural monopoli sudah.
Jangankan kita di Indonesia, di Eropa aja.
Mereka sekarang bersatu mulai dari Norwegia.
Sampai ke Sisilia, itu UCPTE.
Jaringannya itu jadi satu.
Karena ini melibatkan infrastruktur yang cukup
Masif ya. Betul. Nah, kalau kita
Bicara tentang energi baru terbarukan.
Ini agak sedikit.
Kalau kita bicara pembangkit
Kita lebih banyak mengedepankan.
Dengan cost of money yang paling murah.
Nah, itu biasanya.
Jepang, dia juga cost of money-nya murah. Dan.
Sekarang Eropa juga agak.
Sulit karena memang mereka juga sulit, Amerika.
Juga agak sulit. Maka terakhir kita lihat.
Dari Cina, dari.
Dari Asia lah yang sekarang.
Mereka berkompetisi di situ.
Kalau energi baru terbarukan.
Khususnya di misalnya kita mulai dari.
Air. Air itu adalah.
Project. Jadi nggak bisa itu.
Karena air terjunnya ada di sana.
Nggak bisa kita pindahkan ke tempat lain.
Nah, di sini.
Perlu improvement mungkin, perlu.
Perhatian yang lebih serius dari.
Pemerintah terutama. Kenapa?
Negara tetangga aja kita lihat, Malaysia.
Malaysia itu mereka memberikan.
Fasilitas yang mereka.
Sebut itu green sukuk.
Green sukuk itu untuk semua.
1%. 1% satu tahun. Sementara kalau
Kami, kebetulan kami bisnisnya di
Energi bersih. Kita dari
Kalau kita lihat tiap bulan.
Wah, dari PLN udah datang pembayaran nih.
Bayar lagi ke bank.
Separuh, separuh lagi itu interest.
Kita tuh unik.
Bukan harga pasar.
Bukan harga PLN, tapi ditetapkan oleh
Pemerintah. Nah, ditetapkan.
Oleh pemerintah apabila.
Ditetapkan oleh pemerintah di sini.
Deltanya ini dikasih subsidi.
Selama ini bagaimana melihat pemerintah?
Dan juga swasta.
Sebagai mitra, partner.
Dalam hal ini equal partner.
Atau Gini, jadi untuk yang
Ada dua jangka pendek.
Jangka panjang. Jangka panjang.
Itu tadi bahwa kita itu.
Undang-undang kita, kita harus punya.
Harga energi yang berkeadilan dan.
Bukan hanya keekonomiannya.
Yang dilihat, tapi keadilannya Karena kita memiliki yang namanya.
Obligation terhadap konsumen kita.
Itu harus jadi Undang-Undang 50.
Permen nomor 50 sekarang itu.
Mungkin perlu kita perbaikilah.
Apa namanya, dari sisi.
Hitungan angka-angkanya, kalau kita
Saya sebagai investor terutama.
Dalam sisi energi.
Nah, makanya saya usulkan teman-teman.
Ke PLN kemarin waktu kita negosiasi.
Ada satu proyek di Sumatera, ayo kita.
Duduk sama-sama, kita open book aja.
Ayo kita lihat, bank minta, bank kasih.
Bank nggak mau pinjamin kan, Mbak Desi.
Iya, apalagi semuanya tergantung kepada Itu jangka pendek.
Untuk mencapai target tadi. Yang kedua,
Rabbit, kalau rabbit ini kita.
Fokus menangani rabbit ini.
Memanage. Dan mendistribusikan.
Betul. Kami udah bicara dengan.
Pak Menteri Perindustrian.
Seandainya kita bisa.
Dengan listrik murah tadi.
Australia itu yang sekarang.
Di smelter di Islandia mau dipindahkan.
Ke Papua atau ke kan itu.
Langsung di gerbangnya Australia di sana.
Karena kalau dari Australia ke Islandia kan jauh.
Sekali itu ongkos ke sananya saja sudah.
Jauh. Nah, ini kembali.
Tadi saya ada yang tertarik, Pak.
Andri Doni mengatakan bahwa sekarang kita di
Listrik, ketenaga listrikan ini kan.
Juga mau tidak mau kan sangat.
Bergantung kepada misalnya teknologi.
Yang baru, juga kebutuhan.
Lebih green ya, renewable ini penting.
Dan juga konsumen juga ingin jauh lebih.
Misalnya peduli terhadap
Lingkungan, banyak yang ingin punya.
Misalnya mobil listrik dan.
Solar dan lain sebagainya.
Indonesia ini dengan jumlah populasi yang
Semakin lama semakin meningkat dan.
Spreadnya itu begitu luas.
Masih ada kebutuhan listrik yang
Sangat basic sehingga harga listrik juga.
Terjangkau. Ini bagaimana?
Pak Doni melihat ke depannya?
Dari segi teknologi, tapi.
Dari segi pendanaan.
Tapi yang penting lagi dari segi
Hubungan antara swasta.
Ada PLN, kemudian ada pemerintah.
Dalam SDM-nya.
Nah, ini kan semua punya kepentingan.
Kepentingan yang mungkin tidak.
Ini persis sudah kita pikirkan.
Pikirannya Mbak Desi tadi itu.
Di buku putih MKI kita. Jadi ada.
Dua titik berat.
Isi buku putih MKI, nanti kita share.
Yang pertama tadi itu ya sebut tadi.
Tentang rabbit. Jadi.
Porsi daripada energi terbarukan kita harus.
Daerah-daerah industri energi tadi.
Nah, yang kedua itu adalah.
Bagaimana caranya kita
Membuat sektor ketenagalistrikannya sehat.
Nah, di sini kita perlu.
Terobosan yang kita sebut harus.
Dibentuknya satu badan pengatur.
Badan pengatur. Badan pengatur. Jadi seperti
BP migasnya di migas, tapi.
Jadi di luar yang institusi yang.
Ada sekarang. Tambah lagi, tapi ini.
Bukan tambah masalah biasanya kalau ini. Begini.
Jadi artinya ada satu.
Kelemahan dari sistem yang ada sekarang.
Kita lihat misalnya teman-teman PLN.
Persis ibarat Pertamina.
Tahun yang silam, di mana.
Pertamina punya satu divisi.
BPPKA yang mengatur.
Kontrak kerjasama dengan asing.
Ya, dulu bagi hasil lah ya. Bagi hasil.
Nah, sekarang diambil alih oleh BP Migas.
Kenapa demikian? Karena.
Di sini kadang-kadang ada conflict of interest.
Di sini. Nah, itu yang kita lakukan sekarang.
Kita bernegosiasi dengan
PLN, sedangkan PLN sendiri juga punya.
Bisnis di situ. Jadi.
Nah, PLN sendiri kan BUMN dan yang mereka dituntut.
Yang mungkin beda dengan target.
Jadi makanya di sini kadang-kadang.
Dual role ini agak sedikit beda.
Nah, kemudian yang ketiga.
Ada lagi yang kita lihat.
Itu tiga badan yang harusnya.
Berbeda. Di kita ini.
Nempel nih pemerintah sendiri.
PLN juga pemerintah.
Dan operatornya juga di situ.
Jadi tiga Tiga ini harus kita pecah. Jadi ada conflict of interest
Harus kita pecah.
Apa yang kita lakukan? Kita udah usulkan.
Dalam buku putih kita nanti kita bisa sharing.
Kita usulkan badan pengatur.
Supaya tidak bertabrakan dengan.
Undang-Undang 30 2009 tentang kelistrikan.
Jadi kita siap-siap aja.
Kalau memang misalnya badan ini masih.
Di bawah dirjen atau SDM.
Nggak ada masalah, tapi ada badan khusus.
Yang mengatur ini dan bukan PLN.
Itu yang pertama.
Yang kita lihat di situ. Nah.
Untuk menindaklanjuti ke sana.
Memang kita rencana.
Bulan depan Oktober kita.
Masyarakat Ketenagalistrikan Indonesia.
Kerjasama dengan PLN dan SDM.
Tapi ini kelihatannya mungkin.
Oh, sangat mungkin. Akan dibuat di.
Sangat mungkin. Ini, badan pengatur ini. Jadi Sekarang itu.
Tanpa unbundling, tapi ada IPP.
Unik di dunia nggak ada yang begini.
Jadi harus kita tata.
Kelola bagaimana caranya kita membuat.
Sektor ketenagalistrikan ini sehat.
Nah, ini bisa jauh lebih efisien, tapi juga bisa.
Lebih menekan harga kan. Betul sekali.
Dan ini juga sudah, dan kebetulan.
Kajian kami dalam buku putih MKI.
Tanpa ada pembicaraan.
Sebelumnya juga dilakukan juga oleh.
Teman-teman di Bappenas. Jadi.
Bappenas malah sudah memasukkan.
Program badan pengatur ini.
RPJM nasionalnya tahun 2019.

Dengan kita loh. Jadi ini dua badan yang
Dan tiba-tiba dua badan ini.
Menganggap BP ini penting.
Nah, ini ya saya pikir ini satu yang
Jadi ke depan mungkin nanti ada semacam.
Badan mengatur. Tapi nanti.
Tugas tanggung jawab PLN itu sendiri apalagi.
PLN merupakan BUMN dan ini.
Apa kalau menurut ya dari
Apa apa saja kan di sini kan ada yang.
Pembangkitnya, ada yang
Mengurus transmisinya, ada yang mengurus.
Distribusinya kira-kira porsi.
Itu ada tiga badan tadi, Bu, ada pemerintah,
Nah, PLN itu ada di operator.
Sekarang itu PLN.
Juga karena memang PPA-nya kan kita.
Dengan situ, jadi aturnya. Jadi idealnya nanti.
Hanya di mana saja? Aja di bawah sini. Operator.
Sebagai operator. Dan kemudian.
Di operator itu ada tiga.
Divisi lagi, satu pembangkit.
Ini juga ada swastanya di sini.
Karena keterbatasan dana dari PLN.
Kemudian ada transmisi. Nah, transmisi ini.
Ini yang kita sebut.
Secara teknis ini nggak bisa dipecah.
Ini harus di tangan PLN karena PLN yang
Mengatur beban dari mana masuk apa.
Ini merupakan infrastruktur aset dan.
Masalah security juga. Kemudian di bawahnya juga.
Distribusi. Nah, distribusi ini.
Yang handle semua nggak ada masalah. Mau di
Unbundling, mau diserahkan.
Juga nggak ada masalah. Tapi yang jelas.
Kita akan buat bagaimana.
Sektor ketenagalistrikan ini lebih sehat.
Baik, nah sudah ada kajian dengan adanya.
Badan pengatur ini terhadap misalnya.
Listriknya dan juga.
Ininya lah bagi.
Swastanya dan implikasinya terhadap.
Kebutuhan listrik kita ini.
Gini, jadi ini kita Harusnya jauh lebih
Murah, lebih efisien dan lebih.
Kita tuh unik. Harga listrik kita.
Itu bukan harga pasar.
Bukan harga PLN, tapi ditetapkan.
Nah, ditetapkan oleh pemerintah apabila.
Ditetapkan oleh pemerintah di.
Sini deltanya ini dikasih subsidi.
Ini yang terjadi sekarang.
Nah, sekarang bagaimana caranya kita
Menurunkan kan kalau bisa.
Jangan sampai Ini yang kita turunkan. subsidi sama sekali.
Nah, bagaimana cara menurunkan ini?
Jadi kita bermainnya.
Di delta ini bagaimana caranya kita.
Menurunkan delta. Nah, ini.
Sebenarnya satu yang saat ini juga.
Dilema buat teman-teman di PLN.
Megawatt yang menentukan siapa, Bu? Iya, nah ini.
Juga bisa masuk ke ranah ya.
Jadi ini harus.
Ditata yang benar. Ini harus ditata yang benar, jangan sampai.
Jangan sampai jadi.
Bermasalah juga ini dalam. Kita pengen.
Sektor ketenagalistrikan.
Sehat dan kita pengen PLN ini sehat.
Ini yang harus kita jaga.
Dan semua pebisnis di sektor kelistrikan juga.
Ini yang harus kita tata ulang dengan.
Jadi ini tugas besar kita.
Masyarakat Ketenagalistrikan Indonesia atau.
Stakeholder di listrik bahwa.
Kita harus merumuskan ke depan.
Usaha di sektor ketenagalistrikan ini.
Sehingga tidak melanggar.
undang undang tiga puluh tahun dua ribu sembilan
Karena memang.
Supaya tidak nanti berurusan dengan KPK.
Atau Nah, tapi juga harus.
Ada batasnya. Nah, ini kita bermain bermain.
Supaya jauh lebih transparan.
Lebih efisien dan.
Juga ini kalau nanti dipatok dengan.
Harusnya bisa jauh lebih.
Yang kita takutkan itu, Mbak Desi.
Yang kita inginkan itu tarif itu harusnya.
Depolitisasi. Jadi harusnya kalau memang
Harga pasar sekian, cost.
Kenapa mobil listrik ini ditonjolkan?
Sekarang karena memang.
Itu dihabiskan di sektor transportasi.
Kalau seandainya kita ingin menghemat.
Bahan bakar fuel ini nggak ada jalan lain.
Nggak ada cara lain adalah.
Mengurangi di sektor.
Peringatan Hari Listrik Nasional yang jatuh setiap tanggal
Oktober jadi momentum.
Bagi seluruh pemangku kepentingan.
Dalam menyediakan energi listrik yang semakin membaik.
Ketenagalistrikan Indonesia atau MKI.
Dalam pembuatan dan sosialisasi peraturan.
Langsung terhadap ketersediaan dan
Keterjangkauan energi listrik bagi masyarakat.
MKI juga berperan dalam membangun.
Atau IPP dengan perusahaan listrik.
Negara atau PLN untuk.
Meningkatkan kapasitas pembangkit listrik.
dengan baik saya pikir teknologi sudah ada untuk itu jadi kita nggak perlu ragu sebenarnya
Masih bisa sesuatu kita Nuklir itu adalah energi yang baik untuk digunakan asalkan kita bisa memanage-nya dengan baik. Saya pikir teknologi udah ada untuk itu. Jadi kita nggak perlu ragu sebenarnya untuk Asal jangan terjadi seperti yang di Jepang ya,
Pun PLTU juga kadang-kadang kalau PLTD kita Masih ngeri ya kalau kita.
Kalau kita saat ini selalu mengacu kepada peraturan perundang-undangan yang ada, Mbak Desi.
Jadi kita tahu yang mengatur ini ada di KEN, Kebijakan Energi Nasional kita, yang dibuat oleh DEN, Dewan Energi Nasional.
Itu ada di PP 79 2014 bahwa menyatakan bahwa nuklir itu adalah alternatif terakhir kita dalam melistriki bumi pertiwi ini.
Saya pikir saya prinsipnya ya mengacu kepada itu ya kita susun program. Nah, programnya apa?
Itu tadi yang saya bilang bahwa kita MKI, kita punya 75 ribu air, baru kita pakai 8 ribu.
Kita punya 30 ribu geothermal, baru kita pakai.

Kita fokus ke rabbit itu dulu ya.
Mungkin lebih mengarah ke renewable energy karena memang kita lihat future-nya itu ada di sana.
Kalau yang ini karena kita di Indonesia memiliki juga cukup banyak ya, itu dari sampah, waste.
Dari waste kita jadi energi. Nah, ini berlimpah ini, apalagi sampah plastik kita. Betul.
Bagaimana Pak Doni, sehingga kita mengurangi ketergantungan terhadap batu bara yang memang merupakan energi yang kotor ya.
Menimbulkan polusi.
Sampah ini sesuatu yang baik. Ini terobosan teknologi. Ini bagus sekali. Jadi bisa memukul nyamuk dua.
Kita mengurangi polusi.
Mengurangi polusi, mengatasi sampah dan mendapatkan listrik.
Yang penting kita sepakati itu adalah konsep awalnya daripada waktu kita membangun PLTS sampah ini.
Jadi ini bertujuan bukan untuk membangkit listrik, tapi untuk mengatasi sampah.
Karena somehow sampah ini harus hilang, harus kita musnahkan somehow. Nah, ini yang kita sepakat dulu.
Nah, kalau ini kita sepakat, ada beberapa teknologi yang bisa dimanfaatkan untuk mengeliminir sampah ini.
Pertama dibakar, insinerator, kemudian panasnya dipakai untuk mengenerate steam, steamnya dipakai buat mengenerate listrik.
Ada di Eropa banyak dilakukan orang gasifikasi. Jadi sampah itu ditimbun selama sekian puluh tahun, 10 tahun, 15
Landfill, kemudian dari sana nanti keluar gas, gasifikasinya nanti dibakar, metannya dibakar untuk listrik. Itu juga bisa.
Nah, kita pasti mendukung apa pun yang kita lakukan untuk mengatasi sampah ini, terutama sampah kota.
Nih seperti kita bersyukur kita Jakarta kita udah punya Bantar Gebang. Nah, Sun Surabaya juga akan bangun, Bali juga udah bangun.
saya pikir ini adalah penyelesaian
Yang harus kita dukung.
Kita juga sekarang mobil listrik. Nah, ini merupakan salah satu program yang dicanangkan oleh pemerintah.
Tapi kan ya istilahnya membawakan mobil listriknya aja kan masih lebih mahal ya daripada mobil biasa.
Ini bagaimana ke depannya? Apa yang bisa dilakukan untuk mempercepat ya kita masyarakat pengguna mobil ini?
jadi mungkin latar belakangnya
Latar belakangnya, Mbak Desi.
Nah, kalau seandainya kita ingin menghemat bahan bakar fuel ini, nggak ada jalan lain, nggak ada cara lain adalah mengurangi di sektor transportasi.
Itu yang pertama.
Nah, bagaimana caranya? Ini juga perlu kita perbaiki.
Jadi sebelum kita bicara electric vehicle,
Nah itu infrastrukturnya juga.
Logistic transportation kita Indonesia sebaiknya kalau usulan kami itu melalui kereta api sebenarnya logistik kita, bukan trucking.
Nah, saat ini kita masih milih jalur trucking untuk transportasi logistik kita.
Ini harus kita perbaiki untuk mengurangi konsumsi fossil fuel kita di sektor transportasi.
Nah, electric vehicle ini saya pikir masa depan semua kita yang hidup di muka bumi ini ke depan.
Nah, tinggal sekarang kita bagaimana kita mensikapinya ke depan.
Teman-teman PLN itu mensikapi positif.
Kenapa? Karena memang kita lihat potensinya besar dan kebetulan pada waktu off peak malam itu listrik itu bisa dipakai untuk mencharging kendaraan-kendaraan ini.
Jadi kalau pada saat kita, ya biasalah peak time kita itu dari jam 6 sampai jam 10 malam.
Jam 10 malam orang udah mulai istirahat.
Dipakai untuk nge-charge baterainya.
Jadi itu bisa mengurangi, meleverage.
Tapi yang lebih penting lagi tuh harga mobil listrik itu juga harus dibuat jauh lebih murah daripada harga mobil biasa ya.
Ini berarti harus ada misalnya import duties-nya atau pajak importnya juga dikurangi dan lain sebagainya.
Ini harus memang harus holistik ya.
Dan apalagi nanti ada baterainya, terus baterainya kan juga menjadi masalah itu sendiri.
Oke, Pak Doni, ini kan dalam rangka Hari Listrik Nasional ke-74.
Kira-kira tahun ini temanya apa yang diusung dan ke depannya yang ingin diwariskan kepada pengurus MKI berikutnya, PR-PR yang masih belum diselesaikan, apa-apa saja?
Kita seperti biasa setiap tahun kita selalu melaksanakan.
Memperingati Hari Listrik Nasional bulan Oktober. Tahun lalu kita pertama kali di Indonesia bekerja sama dengan PowerGen Asia.
Jadi pertama kali dalam sejarah Power Gen Asia itu masuk ke Indonesia.
Karena biasanya Power Gen Asia itu hanya tiga negara.
Nah, sekarang pertama kali di luar tiga negara itu kita.
Harus dong, apalagi kita dengan populasi.

Power Gen Asia tahun depan kita.
Kerjasama lagi dengan Penwell, dengan Clarion untuk melaksanakan Hari Listrik Nasional yang ke-7.
Nah, sekarang kita mencoba menghimpun stakeholders organisasi lain di samping MKI.
Jadi kita bekerjasama dengan organisasi pembangkit, Hakit.
Kita bekerja sama dengan Jaringan Cerdas PGSI.
Kita bekerjasama dengan Sigre transmisi.
Dan kemudian Maski kita ada bekerjasama.
Kita coba bersama-sama bergandengan tangan untuk melaksanakan Indonesia National Electricity Day yang ke-74.
Yang akan kita adakan di Jakarta Convention Center.
Nanti tanggal 9 sampai tanggal 11 Oktober.
Baik, tapi pertanyaan kedua yang tadi saya tanyakan Pak Doni.
Apa kira-kira yang masih perlu diwariskan untuk diselesaikan pada pengurus MKI berikutnya?
Kita sudah meletakkan basis-basis fondasi yang cukup kuat.
yang jelas buku putihnya ya pak ya
Buku putih itu 2 tahun sekali kita buat.
Dan sudah kita serahkan juga summary-nya ke Bapak Presiden.
Ke Pak Menteri juga sudah kita presentasikan.
Ke Pak Menteri Jona dan beliau sangat menyambut positif.
Nah, salah satu ada dua sebenarnya summary dari inti daripada buku putih.
Pertama, kita menganggap perlu dibentuknya adalah badan pengatur.

dan yang kedua adalah ruptl kita itu harus dari dua kali
RUPTL kita itu harus dari dua kaki.
Jadi harus kita kembangkan yang namanya Renewable Energy Based Industrial Development REBID tadi.
Nah, kita udah punya focus group dan terus melakukan diskusi pembahasan how to go forward.
Jadi tinggal diimplementasi. Yang penting political will-nya ada di situ.
Himbau pemerintah supaya negara kita ini lebih maju lah. Iya, baik.
Pak Doni, terima kasih banyak. Selamat ya Hari Listrik Nasional.
Dan juga bagi kita semua tentu listrik ya.
Kita tidak bisa hidup ya sekarang tanpa listrik.
Apalagi dengan banyak sekali cita-cita dan target-target yang masih harus dipenuhi oleh pemerintah.
Dan pada tahun 2024 juga kita bisa mencapai energy mix yang lebih banyak ya komposisi renewable-nya.
Karena itu sangat penting.
Kita bukan saja merupakan komitmen kita.
Ke dunia internasional di bawah Paris Agreement.
Tapi memang dibutuhkan ya, karena climate change atau global warming ini merupakan sebuah yang harus ya mau tidak mau kita tangani segera.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dan jangan lupa saksikan Insight with Desi Anwar di cnnindonesia.com dan juga di kanal YouTube kita Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.